World Islamic Economic Forum menggelar pertemuan ke-13 di Kuching, Malaysia.
Bagaimana latar belakang berdirinya Forum Ekonomi Islam ini dalam menghadapi tantangan zaman?
World Islamic Economic Forum atau Forum Ekonomi Islam Dunia yang ke-13 digelar di Kuching, Malaysia.
Sebelumnya, forum ini sukses digelar di berbagai negara seperti Kuwait, Pakistan, Inggris, dan Uni Emirat Arab.
Forum Ekonomi Islam ini muncul pada saat konferensi tingkat tinggi Forum Organisasi Islam di Malaysia tahun 2005.
Kemudian muncullah gagasan untuk menjawab pertumbuhan ekonomi dunia dengan menanamkan nilai-nilai keislaman pada struktur ekonomi.
Seperti perdamaian, keadilan, dan kesetaraan.
Forum Ekonomi Islam juga mengajak negara lain untuk bergabung dengan tujuan meningkatkan kesejahteraan negara Islam.
Dengan cara mendorong peluang perdagangan dan bisnis.
tujuan lainnya adalah menjadikan negara lain yang berkembang dengan kemampuan negara lain
Dunia Muslim sebagai kaukus perdagangan dan investasi dunia.
Forum Ekonomi Islam Dunia kemudian mulai melebarkan sayapnya dari Kuala Lumpur hingga ke Timur Tengah dan Inggris.
Dan kini, Forum Ekonomi Islam Dunia digelar ke-13 kalinya di Kuching, Malaysia.
Forum yang dihadiri ratusan delegasi dan puluhan negara berlomba untuk menjawab tantangan ekonomi global.
Yang mulai mendorong perekonomian dengan tata cara yang berbeda dari forum ekonomi lainnya.